Berdesakan untuk mendapatkan durian gratis yang disediakan Gubernur Kalimantan Selatan, Sahbirin Noor. Petugas pun cukup kewalahan dengan serbuan warga mendapatkan durian lokal Banjar yang terkenal manis dan berdaging tebal ini. Hanya dalam hitungan menit, satu persatu meja berisi durian ludes di tengah alun-alun Kiram Park. Warga juga menyerbu truk berisi ribuan durian yang dibagikan secara cuma-cuma.
Tak hanya itu, resor peristirahatan gubernur pun jadi sasaran penyerbuan massal.
Makan durian gratis ini merupakan salah satu strategi untuk mengajak masyarakat mencintai buah-buahan lokal khas Banjar termasuk durian.
Penikmat durian yang hari ini kita makan bersama bareng dan mendapatkan penghargaan dari Juri, ini juga semuanya kesempatan buat rakyat kita. Pemerintah daerah sendiri berharap gerakan ini mampu meningkatkan kualitas buah lokal dan meningkatkan kesejahteraan petani buah.
Muhammad Deisanta, Banjar, Kalimantan Selatan.